Lili sedang sholat, Bu. Mau saya panggilkan?
Oh, gak usah, gak apa-apa.
Iya, kebetulan saya juga mau ke musola.
Oh yaudah gak apa-apa deh, nanti paling Luli.
Kelar sholat juga ke ruangan saya ya udah.
Makasih ya, Irma.
Ya, makasih, Bu. Ya.

Jadi di surat kontrak itu tertulis, Dok. Kalau gue sampai ngebatalin.
Gua ngegantinya bukan 70 juta lagi, Dok. Tapi 80 juta. Di situ tertulis jelas, Dok. 20 juta? Iya. Ah, tapi itu mah urusan lu.
Udah gak ada gunanya buat gue ya narik-narik angkot kayak begini.
Udah gak ada lagi yang perlu gue perjuangin, Yan.
Megan udah mutusin gua.
Dia udah pergi jauh.
Yang begini nih gue gak demen nih.
Masa pakai kehilangan gairah hidup cuma gara-gara putus doang?
Eh, Dok, denger ya.
Kalau ada temen yang sayang sama kita.
Itu emang anugerah buat kita.
Bahkan kata orang tuh bikin kita semangat.
Itu emang bener, Dok.
Tapi kalaupun gak ada yang sayang sama kita.
Ya nggak apa-apa.
Kan kita ada Allah.
Lu tahu nggak, Dok? Sayangnya Allah tuh sama lu kayak gimana, Do?
Luar biasa, Dok.
Sekarang nih yang perlu lu perjuangin ya.
Selain tanggung jawab moral lo.
Atas masalah yang lo buat Ian itu penyebabnya.
Lu mesti tunjukin rasa takut lu ame sang pencipta lu.
Jangan cuma gara-gara kayak gituan lo.
Akhirnya gak diredoin sama Allah lo.
Sepanjang itu masalahnya, Be.
Semua perbuatan kita di dunia nih.
Bakal kita pertanggungjawabkan.
Saat yaumul maksar, lo tau gak?
Yang begini nih gue gak demen nih.
Lu pikir cuma orang-orang tua yang kayak gue?
Yang mesti mikirin akhirat.
Lu juga yang muda-muda ini mesti mikirin dari sekarang.
Malaikat tuh gak kenal usia lo, tau gak?
Ya udah deh, Be.
Ya, saya mau nemenin si Ian.
Saya nggak mau nggak diridhoin Allah, Be.
Nggak mau diazab, Be. Saya masih takut sama Allah, Be.
Yuk, yuk buruan yuk.
Gua ngomong sama Dado buat lu juga, tau gak?
jalan aja be
Brother, gua narik dulu ya.
Jangan lupa baca bismillah.
Dok, teriakannya mana, Dok?
Ya, berat sebelah.
Jangan lupa ya yang belum urunan buat ngebangun rumah Bang Oki, langsung aja kasih duitnya ke gue.
Udah pada tahu kan ya kalau gue ditunjuk jadi bendahara sama Haikal?
Tahu, tahu, tahu.
eh siap kok
Gue ada sedikit sih.
Gak apa-apa ya.
Makasih ya, Toto.
Ini tabunganku juga.
Tabungan selama ini kok segini.
Uang jajannya dikit, Toto.
Semuanya thank you banget ya.
Udah mau bantu buat nyumbang rumah gue.
kenapa kayak gitu

uh huh jugaoku unik masihjut lagi
Waalaikumsalam. Mas, kayaknya aku kurang setuju deh kalau Mas ngirim Weni untuk ngurusin surat.
Perizinan yang proyek itu, Mas. Kan dia nggak punya pengalaman, dia kan anak baru, Mas.
Mas denger aku ngomong nggak? Mas, Mas B. Oh iya. Ya dengar, dengar. Weni ya, Weni, Weni, Weni.
Weni mana? Itu pegawai baru. Iya. Maaf Mas, ini soal Weni kamu tinggal atur aja dengan yang lain gimana cara.
Ya udah deh. Duluan ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nggak boleh, nggak boleh. Aku nggak boleh mikirin Adriana terus. Fokus, Be, fokus.
Apa? Kamu mau ke musola juga ya? Iya, sebetulnya saya juga mau ke musola. Ah, ya udah.
Paling Luli kelar sholat juga ke ruangan saya ya udah. Makasih ya, Irma. Ya, makasih, Bu. Ya.
Perpisahan sementara ini membawa dampak positif buat dia.
Bisa menjadi lebih bijak dan akhirnya mendapat petunjuk untuk masalah yang dihadapinya.
Gimana gue bisa ngejauh dari Raya ya? Supaya mamah tuh yakin kalau gue bisa move on.
Setelah putus dari Raya. Kalau Mama nikah sama Abah, Mama nggak hanya akan dapat suami.
Tapi juga anak perempuan yang selama ini mama dambakan.
Oke.
Kirian, kirian, kirian. Up, up.
Lu yang jangan macem.
Macam ngejamret janggot gua.
Segini doang, ha? Kencengan dikit lagi, coy. Abang itu kantong kresek saya, Abang.
Saya harus bantuin temen saya dulu tuh, Bu.
Ya, cepetan abang. Ya Allah.
Ibu tenang ya, Ibu tenang ya.
Mau ke mana lu?
Cepetan, itu larinya ke sana.
Ibu sabar ya, pada tunggu sini ya.
Biar saya kejar rampok ya.
Itu cepetan angkat. Ibu.
Ibu tenang ya, ibu tunggu sini biar saya kejar rampoknya ya.
Siapa lo?
Mau jadi pahlawan?
Berani lu ngejar gua.
gue bukan yang mau jadi sok panglawan
Lawan.